Suatu hari di desa Dasmana, hidup seorang pria bernama Arko dan istrinya Tina.
Arko adalah kepala desa yang memiliki ladang besar.
Dia sangat mencintai istrinya dan akan selalu membelikannya bunga dan memberinya hadiah kecil.
Dia merawat istrinya yang sedang hamil dan juga ladang yang mereka miliki.
Ini untukmu cintaku.
Oh, betapa indahnya. Terima kasih banyak.
Suatu hari ketika bayi itu akan lahir, ketika istrinya dibawa ke rumah sakit.
Tina mulai merasa sangat sakit dan sangat kesakitan.
Cintaku, kau akan baik-baik saja.
Saat Arko mengatakan itu, Tina dibawa ke ruang bersalin bersama dengan seorang bidan.
Arko menunggu di luar dengan khawatir ketika dia mendengar kekacauan yang terjadi di dalam.
Beberapa jam kemudian, kekacauan itu telah berhenti, dan dari luar terdengar samar-samar suara bayi yang menangis.
Bidan keluar dari ruangan memegang bayi di tangannya.
Bayi itu terbungkus oleh selimut.
Tapi dia tampak sedih dengan air mata menggenang di matanya.
Ini anak laki-laki, dia anak yang sehat.
Tapi maaf, istrimu tidak bisa diselamatkan.
Arko merasa sangat sedih dan tidak dapat dihibur dengan berita tentang istrinya.
Dia menyerahkan peran dan tanggung jawabnya sebagai kepala desa.
Dan selama beberapa hari berikutnya, saudari perempuannya akan selalu berada di rumahnya.
Untuk merawat bayi laki-lakinya yang diberi nama Simon.
Arko, kau layak untuk bahagia lagi.
Dan putramu membutuhkan seseorang untuk merawatnya.
Kenapa kau tidak menikah lagi?
Kenapa? Ke mana kau akan pergi?
Aku tidak ingin menikahi siapa pun.
Aku tidak pergi ke mana mana.
Tetapi anak ini membutuhkan seseorang untuk merawatnya dan juga mencintainya seperti seorang ibu.
setelah banyak bujukan
setelah banyak bujukan
Setelah banyak bujukan.
Arko akhirnya setuju.
Dan beberapa minggu kemudian.
Dia menikah dengan seorang wanita cantik dari desa sebelah yang bernama Donna.
Dona adalah wanita yang manis dan baik.
Yang merawat Simon dengan baik dan juga mencintainya seperti anaknya sendiri.
Ini membantu Arko merasa lebih baik dan segera menjadi pria periang seperti dulu lagi.
Tahun-tahun berlalu dan keluarga Arko menjadi lebih besar.
Mereka sekarang memiliki dua putra.

Dona mencintai mereka semua sama dan tidak membedakan di antara mereka sama sekali, memperlakukan Simon sebagai anaknya sendiri.

Ini untuk kalian semua.
Oh.
Luar biasa. Ini adalah superhero favoritku.
Aku.
Ya, dia luar.
Biasa.

Bahkan setelah memiliki dua putranya sendiri, cintanya pada Simon tidak pernah berkurang dan selalu sama.
Dia tidak pernah membiarkan Rian dan Rodney tahu bahwa Simon adalah saudara tirinya.
Arko akan membawa anak anaknya ke ladang setiap tahun dan mereka akan membangun orang orangan sawah bersama.

Rian, Rodney.
Bawa tongkat dan pakaian.

Setiap tahun. Suatu hari, setelah banyak sekali orang-orangan sawah.
Dibuat ketika.
Ketiga anak itu tumbuh dewasa, Arko menjadi tua dan meninggal dunia.
Simon sekarang mengambil alih semua tanggung jawab di rumah itu.
Dia menjaga ladang dan merawat keluarganya dengan baik, dan mereka makmur dan hidup dengan bahagia.
Ibu, ini adalah gaun baru untukmu.
Terima kasih banyak, anakku.
Dan ini Rian, sepasang sepatu bot yang kau selalu bicarakan.
Oh, terima kasih saudara, ini luar biasa.
Oh, dan Rod, aku punya sesuatu yang istimewa untukmu.
Oh, wow, ini adalah motor yang selalu aku inginkan. Terima kasih banyak, saudaraku.
Ini membuat tetangga mereka sangat iri dan mereka memutuskan untuk membuat rencana.
Lihatlah dia dengan seluruh ladangnya.
Ya, aku punya cara agar kita bisa mengambil sebagian lahannya.
Kedua adik lelaki itu tidak tahu bahwa Simon adalah saudara tirinya.
Kita bisa memberitahu mereka dan membuat mereka melawan.
Begitu mereka mengeluarkannya, kita bisa mengambil alih tanah mereka.
Ketika Rian dan Rodney hendak pergi ke pasar, kedua tetangga itu mendatangi mereka.
Aku melihat bahwa saudara tirimu telah memberimu hadiah yang bagus.
Apa? Apa maksudmu?
Oh, kau tidak tahu? Dia adalah anak pertama ayahmu sebelum menikah dengan ibumu.
Anak-anak itu terkejut dengan apa yang dikatakan oleh tetangga mereka.
Tetangga itu juga mengatakan kepada mereka bahwa dengan Simon menangani semua.
Tanggung jawab.
Simon tidak akan pernah membiarkan mereka mewarisi bagian tanah mereka.
Apakah kau tahu kenapa dia memberimu sepeda motor ini?
Ya, apakah kau tahu?
Ini adalah cara dia membiarkan kalian sibuk dengan hal hal kecil.
Sehingga ia dapat menyimpan semua lahan ini untuk dirinya sendiri.
Ya, dia sebenarnya bukan saudaramu.
Dia hanyalah pria.
Serangga yang egois.
Tidak menyadari motif tetangga mereka, kedua bersaudara itu dibujuk terhadap Simon.
Mereka menjadi lebih marah dari sebelumnya dan bertekad untuk memastikan mereka menyingkirkannya.
Ayo, kita harus menyingkirkannya.
Ayo kita beritahu ibu.
Kedua anak laki-laki itu segera pulang dan menceritakan segalanya kepada ibu mereka.
Ibunya terkejut mendengar apa yang mereka katakan.
Jangan konyol, saudaramu itu tidak egois.
Aku tidak ingin mendengar apa pun, entah ibu yang menyingkirkannya atau kami yang melakukannya.
Kalian berdua tidak perlu menyingkirkan. Aku yang akan melakukan sesuatu.
Dona sangat sedih dengan ini dan mengerti persis mengapa para tetangga memberitahu anak-anak itu dan apa niat mereka.
Aku harus menemukan cara untuk mengatur ini dengan benar.
Dia khawatir dan terjaga sepanjang malam.
Berusaha mencari cara untuk memberi pelajaran kepada putra putranya dan juga tetangganya.
Malam harinya, ketika ketiga anaknya tertidur lelap, dia berteriak.
Oh anakku, aku melihatnya menghilang ke perutmu.
Sejak saat itu, Simon kehilangan nafsu makan dan menjadi lemah.

Duduk di tempat tidurnya sepanjang hari dan selama beberapa hari berikutnya.
Dia bahkan tidak bisa duduk di tempat tidurnya.
Melihat saudara tiri mereka terbaring lemah, kedua lelaki itu merasa misi mereka telah selesai.
Para tetangga bersuka cita mendengar berita tentang kondisi Simon yang lemah.
Rencana kita berhasil.
Ya, sekarang mari kita ambil lahan mereka.
Para tetangga dengan cepat memperluas batas-batas mereka dan mengambil alih sebagian.

Anak-anak lelaki itu mencoba apa pun yang mereka bisa untuk merebut kembali tanah mereka, tapi tidak ada guna.
Hei, ini adalah lahan kami.
Melihat bagaimana mereka ditipu oleh tetangga yang licik, mereka merasa sangat malu.
Mereka pergi ke ibu mereka untuk meminta maaf dan memintanya untuk membantu mereka.
Ibu, kami sangat menyesal.
Kami menyadari kesalahan kami sekarang.
Seharusnya kami tidak terlalu mementingkan kata-kata tetangga.
Simon selalu menjadi saudara yang hebat dan selalu merawat kami dengan baik.
Dan jika itu bukan untuk kita, dia akan baik-baik saja sekarang dan semua ini tidak akan terjadi.
Tidak apa-apa, anakku. Mari kita berharap semoga Simon cepat sembuh.
Malam itu, ketika anak-anaknya tertidur nyenyak, dia berteriak.
Saat itu, Simon menjawab dengan suara lemah lembut.
Di mana ibu melihatnya?
Aku melihatnya keluar dari perutmu dan menghilang.
Sejak hari itu dan seterusnya, kondisi Simon menjadi lebih baik.
Dan dia segera mulai makan, lalu kemudian mulai berjalan.
Suatu hari ketika dia pergi ke ladang.
Dia melihat bahwa tanah Simon diambil alih oleh para tetangga.
Aku tahu persis bagaimana cara memperbaikinya.
Simon lalu pergi ke kepala desa dan menjelaskan kepada kepala desa bagaimana dia jatuh sakit parah.
Dan bahwa para tetangganya telah mengambil alih tanahnya.
Melihat bahwa Simon sedang keluar dari rumahnya.
Para tetangga menjadi takut dan gemetar memikirkan apa yang akan Simon lakukan pada mereka.
Oh tidak, Simon kembali.
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Saat itu, kepala desa tiba dengan beberapa penjaga desa.
Kalian ikut dengan kami. Pindahkan batasnya dengan segera.
Kedua tetangga itu dihukum dan dijebloskan ke penjara.
Mereka menyerahkan tanah itu kembali kepada Simon.
Dan mereka mendapatkan pelajaran bahwa tidak baik menipu orang dan mencuri harta benda orang lain.
Dan untuk tiga saudara, mereka menjadi lebih dekat daripada sebelumnya.
Dan bersama-sama mereka mengurus ladang dan mereka semua makmur sebagai satu keluarga yang bahagia.